Berwisata ke suatu tempat tak lengkap rasanya jika tidak mengabadikannya dengan berfoto atau selfie.
Di kawasan Parompong, Lembang terdapat jembatan Nyawang Sangkuriang yang dibuat khusus bagi para wisatawan yang hobi selfie.
Tak hanya memanjakan mata dengan panorama alamnya, berfoto dengan latar belakang hamparan kebun teh.
Dan Gunung Tangkuban Perahu dalam satu jepretan menjadi magnet wisatawan.
Itulah kata yang sering terdengar jika Anda datang ke tempat wisata yang satu ini.
Inilah jembatan Nyawang Sangkuriang.
Jembatan sederhana berbentuk hati yang terbuat dari bambu ini cocok bagi Anda yang memiliki hobi berselfie.
Dari sini, panorama alam Gunung Tangkuban Perahu yang menjadi latar untuk berfoto menjadi spot favorit para pengunjung.
Itu adalah salah satu bagian.
Memang saat ini lagi tren.
Jadi kita coba untuk membuat wahana selfie.
Dan di Curug Layung ini memang ada spesifik ya.
Spesifik itu melihat ada sisi perkebunan dan view-nya itu Gunung Tangkuban Perahu.
Selain berfoto, menghirup udara segar sambil menikmati panorama alam hamparan.
Kebun teh yang terbentang menjadi daya tarik wisata alam di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini.
Tak heran, tak hanya kaum muda-mudi saja, pengunjung dewasa pun betah berlama-lama berada di bawah pohon pinus yang masih asri.
Di sini tempatnya bagus, terus pemandangan juga sejuk.
Terus banyak spot buat fotonya.
Selfie atau mengambil foto diri sendiri sudah ada sejak tahun 1900.
sejak tahun seribu sembilan ratus
Metode selfie biasanya dilakukan di depan cermin.
Pada tahun 2013, kata selfie secara resmi tercantum dalam Kamus Bahasa Inggris Oxford versi daring.
Pada bulan November 2013, kata ini dinobatkan sebagai World of the Year tahun 2013.
Untuk memasuki kawasan wisata di sini, cukup siapkan uang sebesar Rp10.000.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.